Sampai kapan kita terus mengabaikan?
Haruskah korban berjatuhan semakin banyak?
Tetap waspada, lindungi diri dan keluarga.
Dari titik lengah penyebaran COVID-19 di lingkungan rumah.
Di masa pandemi, hati-hati saat makan bersama dengan yang tidak serumah.
Disarankan tidak menginap di rumah teman atau kerabat.
Sebaiknya hindari kumpul keluarga dan arisan.
Hindari anak bermain dengan teman-temannya karena beresiko terpapar.
Tetap patuhi protokol kesehatan ketika orang lain datang ke rumah.
Seperti saat memanggil teknisi, tukang pijat,
Atau bahkan asisten rumah tangga yang datang dan pergi.
Pakailah masker dan jaga jarak saat belanja ke pasar atau di pedagang sayur.
Selalu terapkan protokol kesehatan di mana pun berada.
Jangan lengah karena virus ini sudah ada di sekitar kita.
Waspada penularan, stop penyebaran.